Inilah unggahan pemilik akun TikTok Neti Novianti 49 yang menjadi viral di media sosial.
Dalam unggahannya itu ia meminta tolong karena merasa terjebak oleh iming-iming perusahaan yang tidak sesuai dengan harapan.
Neti sengaja membuat konten agar tidak ada lagi calon asisten rumah tangga yang terbujuk oleh rayuan pihak perusahaan penyalur.
Ia mengaku dikenai biaya jika dalam tempo 4 bulan berhenti bekerja.
Selain itu, gaji yang didapat ternyata tidak sesuai dengan kesepakatan awal.
Penalti, penalti. Menanggapi tudingan tersebut, perusahaan menyatakan biaya yang dimasukkan itu merupakan uang penalti yang telah diatur dalam kontrak oleh pihak perusahaan bagi calon ART sebelum disalurkan.
Di PT kami ini, kami menyalurkan pekerja itu tanpa potongan gaji, Bu.
Gaji itu langsung diterima dari majikan ke pekerja dan itu ada tertuang di surat kontrak kerja, Bu.
Nanti saya bisa cantumkan surat kontrak kerja kami dengan pihak majikan.
Lalu ini Sementara itu, aparat Polsek Gunung Putri telah memeriksa seluruh kelengkapan berkas perusahaan dan tidak menemukan adanya pelanggaran.
Menurutnya, tudingan ART yang menjadi viral tersebut adalah hoax.
Dan setelah mengecek informasi kebenaran dari
Video tersebut, ternyata video tersebut adalah hoaks atau tidak benar.
Pihak perusahaan menyebut berencana melaporkan unggahan ART itu kepada polisi karena merasa dirugikan.
Muhammad Bakri, Bogor, Jawa Barat.